Inilah kegiatan belajar membaca Al-Quran dan mengaji.
Yang diikuti oleh anak-anak tunarungu di Kelurahan Jamsaren, Kota Kediri, Jawa Timur.
Dengan tekun, mereka mempelajari bacaan Iqro dan Al-Quran dengan bahasa isyarat.
Kegiatan itu berlangsung di Taman Pendidikan Al-Quran Tunarungu,
Yang berdiri sejak setahun lalu.
Uniknya, TPA dikelola oleh Mas Kurun atau yang akrab disapa Yuyun yang juga tunarungu.
Yuyun tergerak mengajar mengaji karena menginginkan anak-anak tunarungu bisa membaca Al-Quran.
Di rumahnya yang difungsikan sebagai TPA, ada 13 santri yang belajar.
Yang terdiri atas tiga kelompok, yakni anak-anak, remaja, dan dewasa.
Kelompok anak-anak belajar mengeja dan menghafalkan huruf hijayah dengan bahasa isyarat.
Melalui bantuan alat peraga berupa kartu.
Dengan metode ini, anak-anak diharapkan lebih mudah mengenali huruf hijaiyah.
Sementara itu, kelompok remaja dan dewasa rata-rata sudah bisa membaca Al-Quran dengan lancar.
Dengan bahasa isyarat yang mengadopsi metode gerakan bahasa isyarat Indonesia atau BISINDO.
Saya menggunakan metode sendiri. Contoh alif, ba, ta.
Supaya anak-anak bisa paham.

Ijazah. Selama ini tidak ada.
Liter.
Tapi saya sebagai pengajar harus punya kesabaran, keteladanan, harus pengajar anak-anak.
Cara belajar tidak seperti orang-orang normal.
Setelah beberapa bulan belajar, santri anak-anak pun bisa mengeja.
Adapun sebagian santri remaja dan dewasa semakin lancar membaca Al-Quran.
Bahkan beberapa orang hafal surat Al-Quran.
Sampai bisa ini berapa lama?
Sudah hafal surat apa saja?
Sampai bisa antar membantah Al-Quran.
Berapa? Sekarang saya menghafal surat pendek.
Para santri TPA Tunarungu ini menunjukkan.
Meski memiliki keterbatasan, dengan semangat yang dimiliki, mereka bisa membaca Al-Quran.
Yuyun berharap dengan kemampuan mengenal huruf hijayah.
Dan membaca Al-Quran, para santri bisa mencintai Al-Quran sebagai sarana ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadli Rahmawan, Kediri, Jawa Timur.